Saat ini Polres Selayar masih menginvestigasi dugaan jual beli Pulau Lantigiang di wilayah perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Kepolisian menemukan ratusan pohon kelapa yang ditanam warga bernama Kaspan, ratusan pohon cemara, serta papan yang bertuliskan Balai Taman Nasional Taka Bonerate Selayar.
Kapolres Selayar menambahkan, Pulau Lantigiang terdaftar sebagai zona pemanfaatan.
Kalau kepemilikan ya tentunya bukan milik perorangan yang kami ketahui.
Nantinya ini masih dalam pendalaman kami, mungkin koordinasi dengan beberapa pihak, baik itu dari pihak pemerintah daerah sendiri, mungkin juga dari BPN dan juga Taman Nasional.
Karena dari Taman Nasional ini terdata sebagai zona pemanfaatan yang telah memiliki SK dari Menteri LHK.
Jual beli pulau yang ada di perairan Indonesia bukan kali pertama terjadi.
Sebelumnya di tahun 2020 sempat viral kabar dijualnya Pulau Malamber, Sulawesi Barat, dan iklan jual beli di situs daring atas Pulau Pendek di Buton, Sulawesi Tenggara.
Bahkan pihak Kemendagri menegaskan pulau-pulau yang ada di wilayah Indonesia dilarang untuk dijual bebas.
Namun, berdasarkan data yang dikurasi oleh tim Litbang CNN Indonesia, ada beberapa sosok yang diketahui punya kepemilikan atas pulau-pulau di Indonesia.
Yang pertama, pengusaha Tomy Winata.
Tomy Winata dikabarkan memiliki pulau yang terletak di wilayah Lampung.
Mantan Gubernur DKI Jakarta yang juga putra Bangka Belitung Basuki Cahayapurnama juga mendapat warisan 3 pulau di perairan Belitung Timur.
Namun Ahok mengatakan kepemilikan pulau-pulau ini atas nama ibunya.
Kemudian Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh yang dikabarkan memiliki pulau bernama Kali Age di utara Jakarta.
Para mantan pembantu presiden pun tidak kalah.
Pulau mantan Menteri Kelautan dan Perikanan Susi.
Pujiastuti dikabarkan ada di wilayah Simeulue, Aceh.
Namun Susi mengatakan pulau tersebut digunakan sebagai lokasi penangkaran lobster Pangandaran.
Terakhir, politikus dan pengacara sekaligus mantan Menkumham Republik Indonesia, Yusril Ihza Mahendra.
Pulau Yusril dikabarkan juga ada di wilayah perairan Belitung Timur.
Permen Agraria nomor 17 tahun 2016 sendiri melarang tindak jual beli atas nama pribadi untuk pulau yang ada di Indonesia.
Negara memiliki wewenang penuh untuk mengatur penguasaannya.
Fani Imaniar, CNN Indonesia.